Beberapa penyakit datang pada musim kemarau.
Salah satunya adalah diare.
Sebanyak 20 hingga 25 bayi dan anak dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Jombang.
Karena terserang diare.
Selain diare, heat exhaustion dan heat stroke perlu diwaspadai saat cuaca panas.
Selain kejang, penyakit ini bisa menyebabkan koma.
RSUD Jombang, Jawa Timur sudah 4 hari ini dipadati pasien bayi dan anak-anak yang terkena diare.
Salah seorang ibu pasien mengaku sudah 3 hari anaknya berusia 10 bulan dirawat lantaran terkena diare.
Bahkan beberapa hari sebelumnya, sang bayi juga sempat terserang sesak napas, batuk, dan dehidrasi.
Berdasarkan data RSUD Jombang, sejak musim kemarau tercatat setiap bulan 20 hingga 25 pasien yang terkena diare menjalani perawatan.
Pada musim hujan jumlah penderita diare akan meningkat.
Selain itu, penyakit lain mengincar kalau cuaca panas.
Terlebih cuaca panas berpotensi terjadi hingga akhir Oktober nanti.
Menurut Mira Puspitasari, dokter spesialis penyakit dalam, cuaca panas bisa mempengaruhi daya tahan tubuh.
Beberapa penyakit pun perlu diwaspadai.
Ya, untuk penyakit yang terkait dengan cuaca panas, kita harus hati-hati dengan adanya heat exhaustion dan heat stroke.
Heat exhaustion itu adalah suatu kondisi di mana seseorang itu mengalami keluhan.
Sakit kepala, pusing, merasa lemas sekali, adanya mual dan muntah, ada kram otot atau nyeri-nyeri otot, ya itu harus diwaspadai juga.
Nah, yang lebih beratnya adalah heat stroke.
Heat stroke itu adalah suatu kondisi di mana suhu tubuh kita mencapai lebih dari 40 derajat Celcius.
Dan disertai dengan gejala-gejala susunan saraf pusat.
Contohnya adalah seperti kebingungan, kemudian disorientasi waktu dan tempat, atau bicara meracau.
Bahkan bisa sampai kepada kejang dan koma.
Stroke sangat rentan terjadi pada anak-anak dan orang lanjut usia atau orang yang memiliki gangguan kesehatan.
Untuk menghindari penyakit ini, Mira menyebut ada beberapa hal yang perlu dilakukan.
Pertama, perhatikan berapa lama kontak dengan cuaca panas.
Asupan cairan juga harus dijaga.
Pakaian longgar dengan warna cerah membantu menurunkan suhu tubuh.
Asupan nutrisi pun perlu diperhatikan.
Tidak terlambat makan dan konsumsi vitamin bila dibutuhkan.
Jika ada keluhan yang menunjukkan gejala.
Heat stroke segera ke rumah sakit.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi cuaca panas terjadi hingga akhir Oktober.
BMKG mencatat rata-rata suhu maksimum di beberapa wilayah di Indonesia mencapai 38 derajat Celcius.
Awan hujan diprediksi akan muncul pada November hingga Desember.
Cuaca panas di sejumlah wilayah di Indonesia ini wajib diwaspadai.
Terutama di daerah yang terdapat hotspot atau titik panas.
Sementara itu, untuk mengurangi suhu panas.
Kementerian Kesehatan menganjurkan agar menanam banyak pohon.
Sebab tanaman yang mengeluarkan oksigen dapat menurunkan suhu yang tinggi. Tim Liputan CNN Indonesia.